Sekilas, mobil berwarna kuning ini terlihat mirip supercar mewah asal Italia, Lamborghini Aventador.
Namun siapa sangka, mobil ini awalnya adalah sebuah mobil sedan biasa yang disulap menjadi
Replika supercar Lamborghini Aventador. Adalah Suharyanto, pria lulusan SMP di Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta yang mampu menyulap sebuah mobil sedan keluaran 2000 menjadi supercar.
Seperti ini. Bukan modifikasi abal-abal, melainkan mirip dengan aslinya, terutama tampilan bodi.
Kendaraan dari depan hingga belakang. Wajar saja, Suharyanto mengaku menghabiskan dana.
Hingga 350 juta rupiah agar mobil pesanan ini mirip aslinya. Dibantu enam rekannya,
Ia membutuhkan waktu satu tahun agar bisa menyelesaikan supercar asal Gunung Kidul ini.
Hebatnya, ia mengaku belajar secara otodidak dalam merakit mobil ini agar setiap detailnya terlihat.
Sempurna. Paling memakan waktu itu kendala finishing, detailing itu yang agak sedikit lama. Kurang lebih.
Sekitar 1 tahun, karena kan di awal sebelum mobil mau di custom itu kan harus
Dibikinkan dulu skalanya itu, skala panjang berapa, dalamannya seperti apa, lebarnya berapa.
Nah, meski belajar secara otodidak, apa yang dilakukan Suharyanto membuktikan bahwa dengan
Kegigihan dan kreativitas yang tinggi, ia mampu menghasilkan sebuah karya yang estetik.
Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.